Bagaimana perkembangan penyelidikan ledakan bom bunuh diri di Mapolsek Astana Anyar, Bandung?
Bergabung Rizka Rizlia, produser lapangan CNN Indonesia dari Bandung, Jawa Barat.
Rizka, selamat malam.
Sejumlah saksi sudah diperiksa, apa perkembangan dari penyelidikan bom bunuh diri yang terjadi pada hari Rabu kemarin?
Ya, selamat malam, Tiffany.
Sebelum kita berbicara soal bagaimana penyelidikan, begitu dapat saya informasikan pada Anda bahwa kondisi saat ini di depan kantor Polsek Astana Anyar ini sudah berlangsung lancar.
Begitu lalu lintas sudah kembali dibuka, berbeda dengan hari kemarin.
Jalan dari Astana Anyar menuju ke Pasir Koja, Kota Bandung ini sempat ditutup dan disterilisasi.
Namun saat ini sejak tadi pagi ini jalan sudah dibuka dan arus lalu lintas sudah kembali seperti biasanya.
Namun memang kantor Polsek Astana Anyar ini saat ini ditutup.
Oleh seng begitu sepanjang di depan kantor Polseknya karena memang terjadi kerusakan bangunan dan informasi yang saya dapatkan juga aliran listrik ini terganggu di dalam kantor sehingga untuk pelayanan bagi masyarakat ini dialihkan ke Polrestabes Bandung sampai waktu yang belum dapat ditentukan.
Dan hari ini baru saja tadi sore juga mulai berdatangan karangan-karangan bunga yang juga menyatakan bela sungkawa dan juga support atau dukungan kepada Kepolisian Republik Indonesia.
Selain itu juga pengawalan atau pengawasan terus.
Diperketat di sini dengan menurunkan personel atau satuan dari Brimob Polda Jawa Barat dan juga dari anggota kepolisian Polsek Astana Anyar itu sendiri.
Dan tadi juga saya sempat berbincang dengan saksi warga sekitar yang berada di sini yang jaraknya juga sangat dekat karena berada di seberang dari kantor Polsek Astana Anyar ini, yang menyatakan bahwa saat kejadian memang suara ledakan cukup keras begitu dan juga ada kepulan asap serta para anggota kepolisian ini berhamburan berlarian keluar kantor dengan melompat.
Yang ini juga memang menjadikan para warga yang ada di sini juga menjadi khawatir begitu. Yang ini juga nantinya warga juga meminta kepada kepolisian juga agar bisa menenangkan begitu, karena memang warga merasa ada kepanikan saat ini.
Dan terkait penyelidikan, betul seperti yang tadi sudah dijelaskan bahwa ada 18 saksi yang sudah diperiksa, di antaranya 6 anggota Polsek Astana Anyar, kemudian 9 masyarakat atau warga sipil.

Sampai ke titik saya berdiri saat ini, yang ini juga masih dilakukan pengembangan dan pendalaman seperti apa. Dan terkait pelaku ini juga yang juga meninggal dunia begitu, jenazahnya sudah dibawa ke Rumah Sakit Bhayangkara Sartika Asih Kota Bandung dengan menggunakan 4 kantong jenazah, yang mana ini juga masih akan dilakukan uji forensik begitu oleh tim dari kepolisian.
Dan dari konferensi pers tadi yang dilaksanakan oleh BNPT, kemudian Kapolrestabes Bandung, Polda Jawa Barat, dan juga dari Biro Penerangan Masyarakat Divisi Humas.
Polri ini dijelaskan bahwa dipastikan pelaku ini merupakan jaringan dari JAD dan juga aksi bom yang dilakukan kemarin ini masih berkaitan begitu dengan aksi bom panci yang juga terjadi di Kota Bandung pada tahun 2000.
Lalu dan motif dari pelaku ini diduga adalah merupakan kebencian kepada pemerintah dan juga pihak kepolisian.
Dan pasca terjadinya bom bunuh diri di Kota Bandung ini, pengamanan di Kota Bandung ini kembali ditingkatkan. Dan
Juga diperketat begitu, salah satunya di Balai Kota Bandung sebagai kantor dinas dari Wali Kota Bandung ini disiagakan 40 petugas di 5 titik pintu masuk yang ada di Balai Kota.
Selain itu juga di dalam gedung juga kembali disiagakan petugas yang juga sampai ke pintu masuk kantor-kantor dinas dan juga wali kota.
Yang ini juga memang salah satu upaya untuk mengantisipasi terjadinya atau pasca terjadinya bom bunuh diri di Polsek Astana.
Anyar kemarin pagi, Tiffany.
Baik, terima kasih Rizka Rizlia, produser lapangan CNN Indonesia atas laporan Anda langsung dari Bandung, Jawa Barat.
Selamat malam, selamat bertugas kembali.